Di Kota Tangerang, Kamis dini hari terjadi bentrokan antara dua kelompok organisasi kemasyarakatan di Jalan Hos Cokro Aminoto, Kelurahan Larangan Utara.
Kamis pagi situasi berangsur kondusif.
Sudah tidak terlihat konsentrasi berkumpulnya anggota kelompok dari dua ormas, FBR atau Pemuda Pancasila.
Penjagaan ketat dari aparat kepolisian juga sudah tak terlihat di lokasi kejadian.
Berdasarkan keterangan sementara polisi,
Tiga orang yang menjadi korban bentrokan masih menjalani perawatan intensif di Rumah Sakit Sari Asih Ciledug.
Kira-kira motornya itu 10 lebih lah, orangnya satu motor dua, kira-kira 20 orang.
Nah, itu jamnya jam 2 pagi dan mereka tuh langsung.
Ini nih, apa namanya, aku ngerusak-rusakin.
Ini pos ini teriak bakar, bakar, bakar, bakar.
Terus karena itu udah malam kan, akhirnya kita pada keluar nih.
Tapi warga pada nggak berani keluar karena kan situasinya kan mereka bawa parang gede-gede banget, kita kan takut, jadi kita masih di dalam.
Bentrokan kedua ormas diduga dipicu salah paham.
Ketika pemasangan bendera salah satu ormas di tepi Jalan Hos Cokro Aminoto diselingi penurunan dan perobekan ormas lainnya.
Kondisi tersebut menyulut amarah anggota lain hingga mereka saling serang pada Kamis dini hari.
Sejumlah orang yang diduga sebagai provokator dan pelaku pembacokan telah diamankan aparat kepolisian.
Tim Liputan CNN Indonesia.